Mahkamah Agung memenangkan Yayasan Konsumen Muslim Indonesia YKMI.
Atas Presiden Joko Widodo terkait pengadaan dan pelaksanaan vaksinasi.
Putusan itu membuat pemerintah harus menyediakan vaksin COVID-19 yang halal.
Khususnya bagi Muslim.
Hal tersebut tertuang dalam amar putusan MA.
Sebagaimana dikutip dari situs Mahkamah Agung, Senin 25 April.
Menanggapi putusan tersebut,
Jurubicara vaksinasi COVID-19 Kementerian Kesehatan,
Bahwa Kementerian Kesehatan membuka peluang penggunaan vaksin Sinovac sebagai vaksin booster.
Untuk itu tentunya masyarakat yang merasa nyaman untuk menggunakan Sinovac.
Kami membuka peluang vaksin tersebut untuk bisa digunakan juga sebagai vaksinasi booster.
Dalam kondisi darurat, keterbatasan jumlah kuota vaksin,
Tentunya kita selalu ingat vaksin yang baik adalah vaksin yang tersedia.
Vaksin yang telah memperoleh fatwa halal dari MUI adalah Sinovac dan Sinopharm.
Sementara vaksin lainnya.
Yaitu AstraZeneca, Janssen, Pfizer, dan Moderna.
Namun tetap boleh digunakan sesuai dengan ketetapan fatwa MUI.
Karena ada kondisi yang mendesak.
Yang tidak mencukupi untuk mewujudkan kekebalan kelompok di Indonesia.